Kementerian Perhubungan melepas ribuan pemudik gratis di Terminal Jati Jajar Kota Depok, Jawa Barat pada Selasa siang.
Enesis Group ikut mendukung program bertema Mudik Aman Berkesan ini dengan membekali healthy kit kepada para pemudik.
Ya, Enesis Group mengingatkan masyarakat untuk selalu menjaga kesehatan di tengah perjalanan hingga tujuan.
Menteri Perhubungan Republik Indonesia Budi Karya Sumadi melepas ribuan peserta mudik gratis di Terminal Jati Jajar, Kota Depok, Jawa Barat, Selasa siang.
Dalam acara ini, Enesis Group selaku produsen produk kesehatan ikut berpartisipasi membekali pemudik dengan Healthy Kit.
Menteri Perhubungan ikut membagikan langsung produk kesehatan tersebut kepada beberapa pemudik.
Dalam sambutannya, Menteri Perhubungan menegaskan pemudik harus menjaga keamanan diri di dalam perjalanan.
Ucapkan terima kasih Pak Heri, Ombudsman, Pak Wali Kota, NSIS, dan Pak Kapolres, teman-teman dari BPSDM, BPTJ, dan Kadishub, dan juga Dandim yang hadir di sini. Ini satu yang luar biasa menunjukkan apa yang diperintahkan Pak Presiden Jokowi agar kita hati-hati, kita tunjukkan dengan mengumpulkan masyarakat menggunakan bis yang
Untuk kedua kalinya, Enesis Group berkolaborasi dengan Kementerian Perhubungan berupaya melindungi kesehatan pemudik di perjalanan.
Upaya tersebut berupa pembagian healthy kit berupa masker, hand sanitizer, dan plosa minyak aromaterapi ditambah Adem Sari RTD.
Terbukti saat ini meskipun PPKM sudah terhapuskan, ini masih dibekali calon penumpang dan penumpang ini terkait dengan health ticket yang isinya tadi disampaikan.
Adalah preventif terhadap masalah kesehatan.
Kami atas nama dari Pak Dirjen Perhubungan Darat mengucapkan terima kasih atas kerjasamanya selama ini dan mudah-mudahan ini memberikan manfaat kepada masyarakat.
Dan membawa berkah kepada Enesis untuk bisa terus berkembang, memberikan kontribusi kepada masyarakat dalam hal kesehatan.
Pemudik merasakan sendiri manfaat Healthy Kit yang dibagikan langsung oleh Menteri Perhubungan.
Meskipun pandemi sudah usai, varian baru virus COVID-19.
Masih berpotensi menjangkiti manusia.
Healthy Kit dari Enesis diharapkan dapat menjaga higienitas pemudik. Bagi saya ini sangat bermanfaat ya, karena walaupun ke pandemi sudah berakhir, tapi kan dia nggak berakhir banget.
Enesis Group membagikan Healthy Kit di 5 titik pada mudik gratis tahun ini.
Selain di Terminal Jati Jajar, Depok, Jawa Barat.
Healthy Kit dibagikan pula di Terminal Kampung Rambutan.
Dan Poris Plawad.
Sebanyak 25.000 healthy kit dan 10.000 Adem Sari RTD diberikan oleh Enesis Group untuk menjaga pemudik tetap sehat.